Human Centrifuge atau simulator G-Force ini merupakan satu-satunya yang dimiliki Indonesia.
Jumat pagi, Kepala Staf Angkatan Udara, Marsekal Yuyu Sutisna, kembali meresmikan dan mengoperasikan alat ini pertama kalinya sejak 12 tahun terakhir.
Simulator pelatihan ketahanan tubuh untuk pilot pesawat tempur ini sebenarnya telah beroperasi sejak tahun 2001.
Namun tahun 2007, alat ini rusak dan tak pernah digunakan lagi.
Selama ini para pilot tempur TNI AU harus melakukan tes dan pelatihan G-Force di negara sahabat.
Namun kini para pilot dapat berlatih di negeri sendiri setelah selama 14 bulan Koharmat AU berhasil memperbaikinya menggunakan SDM dan peralatan secara mandiri.
Keberhasilan juga berpengaruh pada penghematan anggaran dibanding memperbaikinya di luar negeri.
Dengan inovasi yang ada dari Koharmat, yang pertama kita bisa memiliki alat yang
Diperbaiki dan kita bisa melatih para penerbang ini untuk menahan daya G, tidak harus keluar lagi.
Kita bisa di dalam, kemudian kita juga bisa menghemat biaya.
Dari 170 ke 6 kan sangat jauh ya. Gitu.
Para pilot menyambut senang dan menganggap pelatihan G-Force menjadi hal yang krusial.
Jadi Mas Panji, Mas Satrio, jadi kan saya udah paham nih alat ini untuk mengukur ketahanan tubuh terhadap gaya gravitasi atau G-force.
Nah, cuman saya masih belum paham.
G-force itu sebenarnya apa dan sebenarnya seberapa krusial bagi para pilot pesawat tempur, Mas Panji?
Oke, di pesawat tempur sendiri G-force itu sangat penting ya.
Karena di pesawat tempur kita bermanuver untuk mempertahankan diri maupun untuk membunuh musuh.
Nah, dalam manuver itu kita di situ pasti akan terpapar oleh G-force.
Badan kita sebagai pilot ini akan terpapar G-force.
Dari itu badan kita dituntut untuk bisa dalam kondisi yang optimal sehingga kemampuan pesawat itu berapa kita pun bisa menggunakannya.
Kalau kita nggak bagus tekniknya bisa pingsan atau G-LOC, loss of consciousness gitu.
Oke, siap Mas Panji. Ini supaya saya nggak penasaran, saya boleh nyoba nggak Mas Satrio untuk Boleh.
Boleh. Silahkan aja nanti akan dipasang menggunakan jisut.
Kemudian nanti akan kami sampaikan sistem proteksi maupun gondolanya sistemnya bagaimana.
Oke, siap. Makasih, Mas.
Untuk mencobanya, pertama-tama saya harus menggunakan pakaian khusus.
G-Suit yang juga biasa dikenakan pilot ketika menerbangkan pesawat tempur.
Briefing oleh pemandu menjadi hal penting dalam menjelaskan alat dan merespon efek yang dihasilkan.
Dan tes G-force pun dimulai.
Tubuh saya diberikan tes hingga level gravitasi 3G.
Artinya tubuh saya seberat 75 kg mendadak menjadi 225 kg di dalam.

Efeknya membuat darah dari kepala menekan turun ke bawah.
Bahkan untuk mengangkat tangan saja terasa sulit bagi saya.
Jadi setelah melewati tes di 3G, rasanya mual.
Terus pandangan sempat kabur ketika di titik 3G.
Bayangin apalagi Mas Panji tadi sempat 9G.
Dan rasanya saya sudah memilih keputusan yang tepat dengan menjadi wartawan, bukan menjadi pilot pesawat tempur.
Namun yang jelas bahwa berfungsinya kembali alat ini tentunya sangat baik dan juga mendorong dari operasional para pilot pesawat tempur milik TNI AU.
Reza Ramadan, Arief Tidiawan, Jakarta.